Anda benar-benar gak punya harga diri, El Nino Prasetya.
Anda nggak usah pura-pura nggak tahu.
Berani-beraninya Anda mengirimkan bunga kepada istri yang sudah bersuami.
Kamu bilang katanya bunganya mau dibelikan lagi ke tokonya.
Terus kenapa ini dikirim lagi ke sini?
Aku nggak tahu, Mas.
Kamu kemarin yakin banget dia gak bakal ngirim bunga lagi ke kamu?
Apa ya Mas Nino yang kirim bunga ini ke aku?
Ceritanya iki piye sih, Mbak?
Ada yang kirim bunga gitu maksudnya?
Ya gue juga gak ngerti sih, Ki.
Tapi emang Andin tuh nerima bunga.
Gue gak ngerti dari siapa.
Terus kayaknya Pak Bos.
Rada kesal gitu deh.
Oh, terus ternyata yang kirim bunga itu bukan Mas Al.
Ya itu juga gue kagak ngerti.
Soalnya setiap Andin nerima bunga.
Pasti Pak Bos ribut.

itu tau gak
Pasti Mas Al itu cemburu kan kalau Mbak Andin nerima kiriman bunga dari orang lain.
Makanya sih Mas Al.
Punya istri cantik malah dimarah-marahin mulu.
Giliran sekarang kalau udah mau dipepet sama cowok lain baru kelabakan.
Aku mau makan roti dong buatan Miss Kiki.
Pakai selai kacang dan stroberi.
Baiklah, Tuan Putri.
Tuan Putri ikut Kiki ya.
Mau dong ya.
Aduh, manis banget.
Tengok.
seh serpent seh serpent
Bisa-bisanya Andin kemarin masih belain Nino.
Terus bilang dia nggak mungkin ngelakuin.
Buktinya apa? Nino masih ngirim bunga itu lagi.
Mas, mas, mas, mas, kamu mau ke mana sih?
Mas, tolong dong, Mas, kamu jangan emosi.
Kamu tenang dulu, kita bisa bicara baik-baik.
Harus ketawa, harus senang.
Kamu nerima bunga itu dari Nino harus senang saya.
Andin, Al, ini ada apa lagi sih?
Ya, buka gerbang.
Siap, Pak Bos.
Nanti aja ya, Ma. Nanti aku jelasin ya.
Mas, Mas ojek ya?
Ke klaster Nirwana ya, Jalan Asoka.
Ya, siap, Bu.
Aku yakin Mas Al pasti ke rumah Mas Nino.
Mendingan aku telepon Mas Nino deh buat kasih tahu ke dia.
Coba aku telepon balik.
Enggak, ini tadi mau nelfon kantor tapi nggak jadi.
Yaudah kita sarapan yuk. Mama udah nungguin.
Nino, Mama udah bikinin bubur ayam kesukaan kalian berdua.
Papa lagi mandi, tapi sebentar lagi ke sini.
Halo? Saya nggak perlu basa-basi sama Anda.
Sekarang juga temui saya di jalan.
Depan kelas rumah Anda.
Kalau Anda nggak datang, saya akan pergi ke rumah Anda dan saya akan dobrak pintu rumah Anda.
Nino, Mama udah bikinin bubur ayam kesukaan kalian berdua.
Papa lagi mandi, tapi sebentar lagi ke sini.
Halo.
Saya nggak perlu basa-basi sama Anda.
Sekarang juga temui saya di jalan depan kelas rumah Anda.
Kalau Anda nggak datang, saya akan pergi ke rumah Anda dan saya akan dobrak pintu rumah Anda.
Sebentar mah, aku sarapannya nanti aja.
Mana?
Ada rekanan dari kantor lewat depan sini.
Cuma mau ngambil dokumen bentar kok, Ma.
Jangan lama-lama ya, nanti keburu dingin.
Kok gelagat Nino kayak gitu ya?
Kita tunggu Nino aja sayang ya.
Ada apa sebenarnya sama Andin dan Al?
Apalagi tadi Andin pergi begitu aja.
Eh, itu Oma.
Aku mau berangkat sekolah.
Oh, mau berangkat sekolah.
Kalau gitu oma yang antar aja ya.
Kan mamanya lagi pergi.
Oma anter ya mau?
Ya udah kalau gitu oma telepon supir dulu ya.
Tolong jemput saya ya.
Saya mau antar Rena sekolah.
Oke, ya sekarang.
Sebentar lagi kita jalan.

Benar-benar gak punya harga diri El Nino Prasetya.
Anda nggak usah pura-pura nggak tahu.
Berani-beraninya Anda mengirimkan bunga kepada istri yang sudah bersuami.
Di mana harga diri Anda?
Bahkan Anda lupa.
Anda adalah pria yang sudah beristri.